Emang pernah sekolah di mana?
Saya dulu sekolah ngaji.
Ah, cakep itu.
Di pohon bambu.
Di pohon bambu.
Itu pertanda lo belum pernah makan bangku sekolahan.
Makan bangku sekolahan.
Lah, emang saya turunan sesek.
Sesek apa ya?
Sesek itu sepupuan sama rayap.
Itu yang makan kursi.
Ya, pakai nanya mulu sih, Pak De.
Gadung itu sejenis umbi-umbian.
Yang kalau dimasak langsung makan dia beracun.
Pantesan yang di Pulau Gadung begitu juga keracunan.
Ini Pak De, payanya.
Tahu aja pakai segala bawa paya ada saya.
Ini buat lomba, Pak Satam.
Lomba nggarotin duit di dalam paya.
Nyerotin duit di dalam paya.
Lah kalau jadi mah.
Gimana, Pak, mainnya gitu?
Caranya ini coklat.
Ya di ulang tahun gua tahun baru di sini.
Pakai air, Pak De.
Ini yang namanya.
Nggak pakai dikupas lagi, enggak?
Pepaya tempelin.
Tuh, tuh, tuh.
Tuh, tuh, tuh.
Saya baru lihat.
Contoh nih ya.
Nah, ini kalau.
Kan lama nih, Po.
Diginiin aja, Po.
Saya baru tahu mixer ada kulitnya.
Itu makanya.
Nah, terus Pol.
Nah, yang banyak lagi tuh.
Nah, lagi lagi.
Biar rata ya, Pak De.
Ini nanti dibalurin di sini nih.
Oh, jadi dipopolin dulu.
Biar yang agak.
Biar kelihatan ada seninya.
Nanti kan rame tuh orang pada berebut.
Ini nanti dikasih tali nih.
Nanya mulu.
Nah, udah digantung.
Kagak kelihatan itu uangnya, Pak De.
Nanti kelihatan sendiri tuh.
kan digantung nih
Kayak gitu mainnya.
Cuman rupanya mulut saya penuh.
Itu ngapa bekumis?
Ngapa sih pada?
Rumahnya ngapa jadi tersipu malu begitu?
Nih makanya ngaca sama paya.
Biar deketan lagi.
Orang suruh ngaca di paya.
Siti juga begitu.
Cakep banget, Bang.
Cakep bagaimana?
Ya cakep ini.
Muka berantakan bagaimana?
Itu hidung itu.
Nah, itu cekel.
Haluan si hidung pakai nyelem.
Coba kita dengarkan ceramah dari Butet ya.
Para kawan-kawanku muslimah.
Kalau Butet itu tenggorokannya gatel.
Afwan, Ayu punya permen untuk menghilangkan gatal tenggorokan.
Butet, kamu belum hafal ya ceramahnya?
Belum, Ustazah.
Saudara-saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Afwan, temanya kebersihan.
Ayo, kau itu mau ceramah.
Tak mulai-mulai lah ini ceramahnya, Mas.
Sudah, sudah, ayo boleh dilanjutin. Afwan.
Ustaz.
Kan habis ujian nih. Kita keliling-keliling aja. Afwan. Iya, kenapa sih? Afwan Ustazah Bella. Habis ujian, Ayu jadi
Lapar. Tuh kan kalian tuh pada lesu deh, mendingan duduk dulu deh di sini yuk. Kenapa?
Sih, kok pada lesu gitu mukanya? Afwan, lapar, Ustazah. Perut ini udah keroncongan, Ustazah. Aduh, kalian jangan
Pada bete gini dong. Ustazah punya sesuatu untuk kalian. Apa, Ustazah? Satu, dua, tiga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana?
Gimana gimana untuk perlombaan besok? Capek, Pak Ustadz. Pengen aja dari tadi kerja nggak berhenti berhenti.
Ngantuk. Lah, apa gimana sih? Aturan mah ini saya yang ngatur begitu. Saya emang dari stadion kagak rapi-rapi.
Ngerjain ini itu, kudu bantuin juga bikinin buat lomba. Kudunya saya yang ngomong begitu lah.
Pade yang ngomong begitu, Pade, Pade. Ya, saya kan belum istirahat kok. Tapi Pade, ini kan lombanya.
Besok ya kalau Pak De tidur nanti pekerjaannya terbengkalai. Lagian saya punya tips kalau Pak De.
Ngantuk itu. Apa tuh? Pakai kopi. Tapi kopinya jangan diminum.
Tetesin ke mata. Gimana kalau saya bantu aja? Saya bantu, apa yang bisa saya bantu nih? Tanya.
Empok deh, yang paham tuh ngantuk banget sih.
Gimana sih? Pak Ustadz. Pak Ustadz. Kuping di sini, mulut positif di sana. Tangannya di sini. Nah, gitu. Pak Ustadz, kerjain dikit ya.
Bisa mengerjakan semua pekerjaan yang belum selesai. Itu dia. Niatnya baik ya. Baik banget saya mah. Gitu.
Apaan? Itu mukanya ada hitam-hitamnya tuh. Ganggu orang tidur aja. Kan ada kutil. Kutilan. Itu. Tuh.
Di bawah bibir. Di bawah.

Hidung.
coba tadi mata sebelah bawah
Ini, nah, itu hitam tuh.
Coba dari mata sebelah bawah.
Mata hitam hitam juga.
mata hitam hitam juga
Sini dah.
Ya, nah, lagi ini dari sini, terus keruk, terus pindahin ke sini nih. Biar rata kan cakep dilihatnya.
Sekarang udah nggak ada hitam-hitamnya, jadi hitam semua.
Tidak, aku Roma.
Begitu kejam kau padaku, Siti.
Siti bukannya kejam, Siti ngiri. Lah Siti yang capek banget sejak subuh jejak di dapur.
Ini beresin dulu buat perlombaannya.
Begitu, Pak Ustadz.
Roman duduk dulu deh, duduk dulu biar tenang.
Assalamualaikum, Pak Satpam.
Ya, dia tidur lagi.
Kalau ada maling berapa nih?
Bangkit, bangkit, makan urap dikecapin.
Bujuk buset, tengah malam ada nenek-nenek. Jangan-jangan mau nenek gayung kali ya?
Mau nengok.
Cucunya. Oh, udah kangen.
Sobri kirain mas siapa? Lah.
Tengah malam masih ayap-ayaban.
Ah, tunggu sini dulu ya.
Saya mau laporan dulu sama Ustadz ya.
jalan mana mana
aduh itu nenek neneknya kemana ya